Entahlah, Dinda. Yang jelas, dia telah membuat kekacauan di istanaku.
Bunda, aku takut.
Tenang anakku, Ibunda akan selalu melindungimu.
Biarlah aku yang ke sana dan akan memastikan siapa dia.
Ini dia kerajaan Sukamulya. Ayo kita ke sana.
Kalian ini siapa?
Dan ada keperluan apa Nimas datang ke istana ini?
Aku melarangmu masuk ke istana ini.
Yang mengacau di istanaku dan dia dapat mengubah sebagian prajurit yang menghadangnya menjadi

Kau jangan salah paham dulu. Aku sama sekali tidak mengkhianati cinta siapa pun. Karena aku tidak tahu menahu tentang perjodohan itu. Pembohong! Aku tidak mau.
Dengan alasan apa pun darimu. Tunggu. Biar dia menjadi urusanku sendiri. Kekuatanku akan menciptakan seluruh gelombang salju di wilayah ini. Dan aku akan membuat seluruh wilayah kerajaan Sukamulya.

Kau lihat, kerajaanmu sudah diselimuti oleh dinginnya salju.
Kau benar-benar jahat, Nima.
Aku sama sekali tidak bisa mengenalmu lagi.
Dendammu membuatmu berubah.
Aku hanya membalas kejahatan.
Tapi apa salah rakyatku?
Hingga kau membuat mereka menderita.
Apa yang terjadi pada mereka adalah takdir mereka.
Sama seperti takdirku yang tidak bisa menjadi istrimu.
Kau sudah membuat Kanda Darmala meninggalkanku.
Sekarang, rasakan ini.
kau akan menang

Di manakah kita sekarang berada, Paman?
Paman juga tidak tahu.
Saat ini kita berada di negeri.